Terus sisanya yang 10.960.000 itu kapan mau bayarnya? Mau pakai apa bayarnya? Pakai daun. Kapan bayarnya? Ya udah nih, ini kuncinya. Terus
Ini uangnya. Oh ya, kamu tahu kan mobil kita parkir di samping kantin persis. Makasih.
Belum cukup jadi cleaning service.
Dan sekarang harus nyuciin mobil orang juga.
Kamu tuh bisa gak sih gak usah ganggu aku?
Kamu gak cukup udah bikin ibu aku ganti rugi gara-gara kesalahan kamu.
Oh, sekarang udah mulai kurang ajar ya?
Itu tuh ibu lo sendiri yang salah.
Sama kayak lo yang udah ngerusakin laptop gue.
Dan sekarang mana? Mana buktinya?
Pasti aku nggak ganti kok.
Nih, aku baru punya 40 ribu.
Sisanya yang 10.960.000 itu kapan mau bayarnya? Mau pakai apa bayarnya? Pakai daun. Kapan bayarnya? Hantu, gue gak butuh uang recehan.
Orang kaya kayak dia memang gak pernah bisa menghargai uang.
Kamu gak apa-apa kan?
Aku nggak apa-apa, Zahira.
Kok kamu malah nyuci mobil sih? Kan sekarang waktunya makan siang.
Oh ya, kamu udah makan?
Aku cuma cari kerja tambahan aja.
Aku harus cuci mobil yang lain. Permisi.
Kasihan sekali Amira. Loh, ini gaji saya kok utuh? Nggak ada kesalahan, Bu. Harusnya kan gaji saya dipotong.
Ganti rugi. Menurut pengelola kampus, ganti rugi itu sudah dibayar penuh oleh Mbak Zahira.
Ibu nggak sudi, Amira. Ibu nggak sudi Zahira sudah bayar utang kita di kampus.
Walaupun kita miskin, kita susah, tapi kita punya harga diri, Amira.
Bu, yang mungkin maksud Zahira itu baik, Bu.
Ya kalau memang ibu nggak mau dibayarin cuma-cuma sama Zahira.
Yang penting urusan kita sama kampus udah selesai, Bu.
Tetap aja ibu nggak mau, Amira. Ibu nggak sudi nerima uang dari anak seorang pembunuh itu.
Pokoknya besok, Amira, besok ibu akan temenin Zahira dan minta dia untuk balikin semua uang-uangnya.
Ibu, tapi.
Gak ada tapi-tapian, Amira. Pokoknya Ibu nggak sudi.
Ibu tolong dong, Bu, jangan kayak gini, Bu.
Kalau ibu ke kampus nanti keadaannya makin runyam.
Bu, tolong, Bu.
Bagaimanapun Amira butuh banget pekerjaan Amira di kampus.
Cari kerjaan itu susah, Bu.
Makanya biar Amira yang cari Zahira ya, Bu.
Biar Amira aja yang ngomong sama dia.
Enggak, aku tetap harus datangi Zahira sendiri ke kampus.
Apa maksudnya dia?
Aku nggak sudi terima uang dari anak pembunuh itu.
Arman mana ya?
Dia kan balik dulu ambil tatku yang ketinggalan.
Kok belum sampai juga?
Mana kelasku bentar lagi mulai.
Itu dia Zahira.
Baguslah, dia ada di depan kampus.
Jadi aku nggak repot-repot masuk ke dalam.
Apa-apaan sih kamu?
Sok-sok bayarin uang ganti rugi segala di kampus ini.
Kamu pikir saya butuh bantuan kamu?
Saya nggak ada niat apa-apa, Bu.
Saya nggak tega melihat ibu dan Amira diperlakukan seperti itu.
Sama kakak tiri saya di kampus ini.
Diam kamu, diam!
Saya tahu maksud kamu apa.
Kamu sengaja kan baik-baikin saya sama Amira?
Supaya kamu bisa menebus semua kesalahan bapak kamu.
Sudah membunuh suami saya, iya kan?
Saya nggak bermaksud seperti itu, Bu.
Saya yakin, Bu, kalau papa saya bukan pembunuh suami ibu.
Apa kamu bilang? Ayah kamu itu pembunuh.
Kamu pikir uang kamu itu bisa membayar nyawa suami saya, ha?
Dasar anak pembunuh!
Kamu lagi tampar mati di sini.
Ya Allah, ini ada apa sih, Pak, Bu?
Berani-beraninya tampar Mbak Sahira.
Ya Allah, Ibu. Bener kayak gitu?
Kalau perlu ibu tampar dia sekali lagi, Amira.
Dia sudah merendahkan kita.
Dia pikir uang haramnya bisa membayar nyawa ayah kamu.
Pak, Pak, udah, Pak.
Jangan perpanjang masalah ini.
Biar aja ibu ini pergi dari sini.
Tarik kembali uang kamu.
Biar gaji Amira dipotong.
Asal saya tidak terima uang haram dari bapak kamu itu.
Maafin sikap ibu aku tadi ya, Zaira.
Dan bukan bermaksud aku nggak berterima kasih sama kamu.
Cuma lebih baik kamu tarik aja uang itu ya.
Aku gak mau ibu aku marah lagi.
Tadi ada ibu-ibu bernama Utari menampar Zahira.
Iya, Pak Prabu.
Tapi Mbak Syaira sendiri tidak mau memperpanjang masalah ini, Pak.
Dan sesuai dengan pesan Bapak sama saya untuk menjaga Mbak Sahira di kampus ini, Pak.
Saya rasa perlu untuk menelpon Bapak.
Berani sekali kamu menampar putri saya.
Kenapa dagangan kue hari ini sepi sekali?
Kamu yang keterlaluan.
Apa-apaan kamu menampar putri saya? Saya
Tidak akan membiarkan satu orang pun berani menyentuh ujung rambut Zahira sekalipun. Apalagi orang macam kamu.
Kamu yang brengsek!
Mau apa kamu orang cacat?
Mau saya hajar juga?